Gubernur Bali I Wayan Koster dalam jumpa pers Rabu 22 Juli lalu.
Menyebut pihaknya tengah mengembangkan usada atau ramuan obat tradisional berbahan dasar arak.
Yang diklaim dapat mempercepat kesembuhan pasien positif COVID-19 yang tidak bergejala atau OTG.
Hal ini dinyatakan setelah melakukan uji coba terhadap kurang lebih 400 orang tanpa gejala COVID-19 atau OTG.
Yang telah disuap dan dalam masa karantina.
Dari jumlah tersebut, 80% menunjukkan hasil positif lebih cepat setelah menjalani terapi obat tradisional berbahan dasar arak ini.
Iwayan Koster bahkan berencana mematenkan ramuan obat tradisional ini agar dapat dipasarkan ke masyarakat umum.
Kita punya pusada baru yang diterapkan di orang-orang positif, tidak pasien karena dia bukan orang, kalau pasien kan orang sakit, ini bukan orang sakit, cuma dia positif doang.
Orang-orang yang terjangkit COVID-19 di karantina ini, itu kita lakukan treatment dengan usade, bahannya dari arak.
Oleh seorang peneliti yang saya tugaskan membuat ramuan.
Dengan bahan pokok arak Bali.
Kemudian diuji coba secara bertahap.
Dibuat ramuannya menggunakan selain arak adalah ekstraksi daun jeruk perut.
Kemudian di sedikit kasih minyak kayu putih.

Sementara itu, peneliti ramuan obat tradisional berbahan dasar arak,
Yang juga ahli toksikologi forensik Universitas Udayana, Imade Agus Gelgel Wirasuta.
Menyatakan arak yang digunakan untuk terapi ini adalah arak tanoa metanol.
Dan telah melalui proses distilasi khusus sebelum dimasukkan ke dalam alat nebu untuk menghasilkan uap dan dihirup.
Ramuan ini masih dicampur dengan jeruk limau dan minyak kayu putih untuk mencapai efek melegakan pernafasan.
Meski telah teruji secara data, namun pihaknya menyatakan masih harus dilakukan uji klinis.
Jika obat tradisional ini akan diterapkan pada pasien COVID-19 dengan gejala.
Mempercepat kesembuhan dari orang tanpa gejala yang diindikasi positif COVID.
Di sini dia tergolong pada obat tradisional Bali empiris.
Secara empiris leluhur kita menggunakan.
Secara turun-temurun kita bantu.
Nah, data yang digunakan kita tes secara saintifik.
Hasilnya seperti yang saya bilang tadi.
Untuk bisa dikatakan dia mekanisme kerjanya seperti apa.
Apakah ramuan ini membunuh virus?
Atau seperti apa, di situ kita butuh riset.
Butuh dana yang lebih besar untuk melakukan penelitian.
Sehingga kalaupun ingin diterapkan pada pasien yang berisiko,
Nah, yang kita terapkan di sini adalah pasien yang sehat.
Tapi dinyatakan positif.
Kita juga lakukan permintaan apakah dia menyetujui atau tidak.
Ketika dia setuju,

Kasus positif COVID-19 di Provinsi Bali secara akumulasi saat ini mencapai angka

Dengan tingkat kesembuhan mencapai 2.489 orang atau 78,84%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.